Menyusul mahalnya harga daging sapi dan ayam.
Petugas Dinas Kelautan Perikanan dan Pertanian.
DKPP Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Menggelar inspeksi mendadak ke sejumlah pedagang daging.
Dan ayam di pasar tradisional.
Dari sidak yang dilakukan di tiga pasar,
Petugas menemukan daging dan hati sapi yang kurang bagus.
Karena terlalu lama disimpan di lemari pendingin.
Inspeksi mendadak petugas Dinas Kelautan Perikanan dan Pertanian.
Kabupaten Tegal pada Kamis pagi diawali di Pasar Tayeman.
Dan memeriksa kondisi daging dengan menggunakan alat water tester.
Untuk mengetahui tingkat kesegaran dan kadar kandungan air di dalam daging.
Tidak hanya daging, hati sapi juga tidak luput dari pemeriksaan petugas.
Petugas menemukan seorang pedagang yang menjual daging dan hati sapi.
Yang kondisinya kurang bagus karena terlalu lama disimpan di lemari pendingin.
Namun petugas tidak melakukan penyitaan.
Karena menilai daging tersebut masih layak konsumsi.
Selain pedagang daging sapi,
Petugas juga menyasar pedagang ayam potong.
Tak hanya di Pasar Trayeman,
Sidak juga akan dilakukan di Pasar Banjaran dan Pasar Pepedan.
Memberikan rasa aman kepada masyarakat.
Bahwa daging yang dikonsumsi itu daging yang asuh.
Aman, sehat, utuh, dan halal.
Termasuk kami mencoba.
Barangkali ada yang memanfaatkan kesempatan dalam kesempitan.
Tingginya harga daging ini.
Sidak akan diintensifkan hingga menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Tujuannya untuk melindungi masyarakat dari peredaran daging tidak layak konsumsi.
Yang dilakukan pedagang nakal untuk memanfaatkan mahalnya harga daging.
Harga daging sapi di pasar tradisional di Tegal kini berkisar Rp115.000 hingga Rp125.000 per kilogram.
Saktio Dimas, Tegal.